Dan setelah Bandara Sis Al-Jufri Palu, Sulawesi Tengah dibuka untuk penerbangan misi kemanusiaan,
Ratusan prajurit gabungan TNI diberangkatkan melalui jalur udara dengan menggunakan pesawat Hercules.
Dari Lanud Sultan Hasanuddin, Makassar, Sulawesi Selatan pada Sabtu sore.
Sementara puluhan warga Palu yang sedang berada di Makassar juga mendatangi posko bantuan di Lanud Hasanuddin.
Untuk berharap bisa ikut diberangkatkan dengan pesawat Hercules. Sedikitnya 122 orang personil gabungan.

Prajurit TNI yang kebanyakan para medik ini berangkat dengan membawa serta perlengkapan kebutuhan medis.
Bagi para korban gempa dan tsunami di Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
Tak hanya personil TNI, ratusan paket bantuan bagi korban gempa yang telah berdatangan sejak Sabtu pagi juga rencananya.
Akan diangkut bersama dengan para prajurit menggunakan pesawat Hercules.
Bantuan yang berasal dari berbagai lembaga atau instansi ini merupakan kebutuhan dasar.
Mulai dari selimut, pakaian, hingga makanan.
sementara itu puluhan warga tni yang berangkat dengan perlengkapan kebutuhan medis
Asal Sulawesi Tengah yang sedang berada di Makassar mendatangi posko Lanud Hasanuddin.
Mereka berharap pesawat Hercules yang mengangkut bantuan bisa mengikut sertakan mereka.
Rencana mau ke mana, Ibu? Mau ke Palu, Pak. Ke Palu ada keluarga, Bu? Ada keluarga, banyak keluarga di sana. Apanya, Bu? Ada kakak, ada.
Adik, ada saudara, ada.
Sepupu. Banyak ya, Bu? Banyak keluarga besar saya. Ibu, Sejauh ini sudah ada kontak dengan mereka? Ya, kemarin.

Itu mungkin nanti bolak-balik ya.
Tiga pesawat CN, Hercules, maupun helikopter.
Kita mendukung untuk tim recovery-nya.
Dari Auri semua itu, Bu, ya?
Selain tim medis dari TNI, beberapa
Petugas kesehatan dari berbagai organisasi juga telah bersiap diberangkatkan melalui jalur udara.
Muhammad Bakri, Maros.